Pemerintah Provinsi Jawa Timur secara tegas melarang seluruh PNS atau aparatur sipil negara.
Di lingkungan Pemprov Jatim bermain game fenomenal Pokemon Go.
Selain dianggap mengganggu kinerja PNS, permainan ini juga bisa membahayakan para pemainnya.
Penegasan larangan bermain game Pokemon Go disampaikan Wakil Gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf atau Gus Ipul.
Usai menggelar rapat dengan pejabat Lemhanas di Gedung Negara Gerahadi, Surabaya.
Menurut Saifullah Yusuf, permainan ini tidak hanya mengganggu pekerjaan tetapi juga bisa membahayakan para pemainnya.
Gus Ipul khawatir akan terjadi kasus kecelakaan terhadap pemain Pokemon Go seperti yang terjadi di luar negeri.
Untuk itu, Pemprov Jatim melarang dengan tegas seluruh pegawai negeri sipil di lingkungan Provinsi Jawa Timur.
Memainkan Pokemon Go terutama saat sedang bertugas.
Gus Ipul berharap game Pokemon Go hanya fenomena.
Saat yang bisa diambil positifnya saja, sedangkan untuk negatifnya bisa dihindari.
Tidak hanya himbauan, tapi kita melarang segenap pegawai negeri di lingkungan pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Melakukan tindakan iseng atau main game di tengah-tengah mereka bertugas dan bekerja.
Hal senada juga disampaikan Gubernur Lemhanas Letjen Purnawirawan Agus Wijoyo yang melarang keras seluruh prajurit TNI dan Polri bermain.
Karena dikhawatirkan mengganggu kinerja.
Ya jelas kalau itu mengganggu tugas pokok pasti, dan apabila itu merupakan kompromi terhadap pelaksanaan tugas pokok.
Bagi prajurit anggota TNI Polri, pasti itu akan dilarang oleh pimpinan.
Saat ini Lemhanas sedang mengkaji keberadaan game Pokemon Go lebih lanjut.
Jika terbukti mengganggu dan menimbulkan pelanggaran hukum, Lemhannas akan meminta polisi segera turun tangan untuk melakukan penertiban.
Lukman Rozak, Surabaya.